Kayak dia merhatiin.
Aku deh.
Bella juga nggak ada.
Apa jangan-jangan mereka udah pulang duluan?
Ya udah, kita pulang aja.
Rafa takut kalau manusia harimau muncul.
Tas dulu.
Gian, kamu pergi gitu aja.
Kamu ngapain di sini?
Itu tadi aku lihat ada bayangan ke sini.
Lah, ini apaan ya?
Ini kayaknya bulu kucing deh.
Bukan bulu kucing deh.
Karena ini bulunya lebih panjang.
Bener, di sekolah kita ini.
Sepi banget ya.
Jangan-jangan udah pada pulang nih.
Berarti kita kekunci dong.
Mendingan kita pulangnya lewat belakang aja yuk.
Pintu belakang belum kekunci.
Ini yang kita temuin tadi.
Aku takut Deli.
Kalau ada manusia.
Kita harus cari jalan keluar.
Kita bisa keluar dari situ.
Tapi aku sama sekali nggak inget loh, Li.
Kalau di situ tuh ada lubang.
Itu bukannya Pak Rizky ya?
Ke arah hutan.
Yaudah kita ikutin yuk.
Sepatuku copot.
Keturunan manusia harimau.
Makanya Bu Messi jangan deket deket sama Pak Rizky.
Main asal nuduh aja.
Tapi apa emang bener apa?
Bu Messi dikasih tahu.
Ya jelas aja lah sewot.
Orang Eke suka.
Tapi jangan fitnah lo kalau nggak punya bukti.
Kata siapa nggak ada bukti?
Saya udah ngecek tuh Facebooknya Pak Rizky.
Dia itu ternyata suka pindah-pindah tempat tinggal.
Setiap dia pindah tempat tinggal.
Pasti ada pemunculan manusia harimau di situ.
Jadi ternyata emang bener ya dia itu manusia harimau.
Aduh, gimana dong?
Kenapa Messi nasibnya seperti ini terus?
Selalu aja terpisahkan oleh jodoh.
Messi suka sama cowok, cowoknya siluman.
Serem ya.
Kayak dia merhatiin aku deh.
Mencari mangsa kabur.
Tolong!
Adam! Adam!
Ampun.
Ampun, ampun.
Aduh, aduh, aduh, aduh, manusia harimau.
Anak saya.
Tolong, Mami. Yang makan Adam, ampun.
Aku nggak mau dimakan.
Aduh, tolong, Adam.
Hei, hei, hei, hei, hei, hei, hei, jangan kabur lo, hei, jangan kabur lo, hei, hei, hei.
Adam.
saya pengen royal
Aduh, ada apa?
Anak mami semata.
Gendut yang paling bohong.
Nggak apa-apa, Nak.
Adam pengen dimakan.
Ada. Sekarang kita pulang yuk.
Udah masakin yang enak buat Adam.
Ayo cepetan, cepetan.
Kita harus menghentikan teror manusia harimau itu dari kampung kita.
Saya nggak mau ada korban lagi.
Saya nggak mau Adam nanti dimakan sama manusia harimau.
Kalau dia datang lagi saya nggak mau, Pak Hansip.
Nah, bener tuh Bang Dakdikdor.
Kita harus bertindak secepatnya.
Soalnya itu harimau udah berani menyerang manusia.
Kalau kita dimakan gimana urusannya?
Aku jadi bingung.
Gimana caranya untuk bertindak?
Sedangkan kita nggak tahu di mana sarang harimaunya.
Aduh, bagaimana sih?
Kan kita semua udah sepakat.
Kalau harimau ini adalah harimau jadi-jadian.
Jadi yang bakal kita datengin ini adalah manusia harimau.
Nah, bener banget.
Lebih baik lebih cepat.
Kita tuh segera gerebek rumahnya Pak Rizky.
Dia kan orang yang paling mencurigakan di kampung kita.
Menjadi manusia harimau.
Kita kan berlima.
Masa kita bertujuh?
satu dua tiga
Gini.